Sendiri aja, Neng.
Kami sudah lama mendengar ulah mereka berdua selama ini.
Tapi setiap kami menangkap, mereka selalu menghindar.
Terima kasih kepada kalian karena kalian telah membantu untuk menangkap.
Ini kan jejaknya Tante Messi.
Tebarin, tebarin.
Biar anak-anak itu pada tahu.
Ini coklatnya dibakarin.
Aduh, ketahuan deh.
Kok gitu?
Sih kamu si manis.
Ya terus gimana dong si Manis?
Bawa dia ke markas.
Nggak mau ikut ah.
Asem. Main sembarangan. Taruh, taruh aja, taruh, taruh aja.
Ini Pak RT ya? Ngapain Pak RT ada di sini?
Siapa sih ini laki? Main marah-marah aja. Emang gue bapaknya apa? Siapa kamu? Ini Messi.
Nah, jadi lelaki kieu, hei, oh, ada di persimpangan selama ini.
Hoba, hoba. Messi lagi nyamar, Pak RT. Nyamar ngapain? Ini teh aduh aing mah. Ngomongin kumis segala gitu saya jadi pengen salah.
Aduh, Pak RT.
Harusnya saya juga.
Nanya ngapain Pak RT di sini? Bukannya Pak RT itu nangkep si manis.
Hah? Saya lagi patah hati, Bu Messi.
Aduh, curhat. Terus kenapa bisa ada di sini sih? Wah.
Ada mereka-mereka juga. Eta. Bagus sih kalau gitu. Eh, bukan bagus. Wah, ini kebangetan banget deh.
Akan dijadikan tumbal supaya si manis itu bisa hidup kembali.
Jangan dong, masa dijadiin tumbal nih udah cantiknya begini.
Tumbal ban. Tambal dong, Pak. Ini pasti gara-gara idenya Ibu Ranti. Kenapa kita
Begini. Harusnya kan.
Lah terus kita mesti gimana dong, Bu?
Ih, kok nanyanya aku sih?
Mendingan gini deh.
Gimana kalau kita melarikan diri deh Pak RT Dagdikdor?
Saya mau ikut aja, yang penting bisa keluar.
Aku di dalam aku.
Loh, kok sampai sini?
Itu kan tasnya Tante Messi.
Kerikilnya nggak ada.
Apa jangan-jangan karena kerikilnya habis?
Kok kayak dibuang?
Tante Manis dan Hantu Gundul itu mergokin Tante Messi.
Tante Messi bawa kerikil kode itu.
Kita mencar aja.
Aku sama Rafa lurus.
Mau.
Lepasin.
Lepas sih.
Gimana dong ini Pak RT? Masa kita masih begini aja sih? Bingung saya juga kumaha.
Gimana sih Pak RT nggak punya ide? Ah, gandeng gitu teh. Sebab. Dasar dangdut. Dasar Pak RT.
Pak Lurah, Pak Mandor.
Aduh, elah. Ya. Tambah. Ayo.
Ayo, ntar tak iket si manisnya. Huh?
Nah, ini dia. Ayo pulang ke rumah Jiwa.
Jangan keluarin terus.
Kalian ini dari mana?
Kami petugas rumah sakit jiwa.
Yang ditugaskan untuk menangkap dua orang ini.
Dia kabur dari rumah sakit jiwa.
Aduh, sakit jiwa. Ah.
Aduh, tatapannya ya ampun.
Kami sudah lama mendengar.
Ulah mereka berdua selama ini.
Tapi setiap kami menangkap.
Mereka selalu menghindar.
Terima kasih kepada kalian.
Karena kalian telah membantu untuk menangkap.
Mereka ini harusnya dihukum.
Karena udah mengganggu para warga.
Karena dia sakit jiwa.
Jadinya nggak jadi kita hukum deh.
Kita nggak tega.
Ya, saya doakan lah ya.
Sembuh secara sempurna.
Itu juga yang kami harapkan, Pak.
Kami akan merawat mereka dengan baik.
Agar tidak mengganggu dan membahayakan orang lain.
Tapi kalian juga jangan pesimis.
Tidak ada penyakit di dunia ini yang tidak bisa diobati.
Dulu juga dia begitu kok.
Eh, enak aja Pak RT.
Saya dari dulu normal.
Kamu jangan takut ya.
Aku akan menunggu.
Pak RT apa sih?
Mau.
Sekalinya udah nyangret.
Ya udah, bawa cepetan, bawa, bawa.
Patah hatiku jadinya.
Ih, Pak RT.
Sekalinya ada yang suka.